Akibat terlalu banyak bermain gawai atau smartphone,
Sejumlah anak terpaksa dirawat di Rumah Sakit Jiwa RSJ Cisarua.
Akibat mengalami stres atau emosional yang meledak-ledak.
Terpantau pada Selasa pagi ini sedikitnya 14 anak.
Menjalani perawatan di RSJ akibat adiksi atau kecanduan smartphone.
Sejumlah anak di bawah umur tengah mendapat penanganan.
Tim medis Rumah Sakit Jiwa Cisarua, Jawa Barat.
Rata-rata pasien berkisar usia 11 hingga 15 tahun.
Menurut tim medis, gejala sang anak sudah adiksi gawai.
Yang membuat gangguan jiwa, di antaranya emosi,
Mengurung diri hingga kurang berinteraksi sosial.
Saat ini kebanyakan pasien anak menjalani rawat jalan.
Hal ini pun mendapat perhatian Wakil Gubernur Jawa Barat.
Uu Ruzanul Ulum saat melakukan kunjungan ke Rumah Sakit Jiwa Cisarua.
Kan kalau sekarang bukan hanya usia SMP.
Anak umur 3 tahun itu sudah pinter main pencet-pencetan begitu.
Kalau tidak dikasih, marah.
Kalau tidak dikasih, mencak-mencak.
Bahkan ada sebaliknya, anak SMP sekarang sebulan habis 2 juta buat kuota aja.
Dan orang tuanya karena memang merasa takut ya Bu ya.
Anaknya itu dan ini ya terpaksa dikabulkan yang 2 juta per bulan.
Nah, ini kan dampak-dampak seperti.
Bukan berarti kami menolak datanya teknologi dan loncatan-loncatan ilmu teknologi.
Bukan, itu kan penting.
Tetapi mari kita meminimalisir dampak negatifnya.
Sementara dari data konsultasi kejiwaan online Kajol,
Tercatat sudah 98 anak yang kecanduan gawai dirawat selama pandemi COVID-19.
Jadi mereka mengalami gangguan jiwa.
Lalu mereka juga mengalami adiksi game.
Atau adiksi game, kemudian mereka mengalami gangguan jiwa.
Kalau 2021, 2 bulan saja sudah ada.
Orang yang murni.
Peran orang tua sangatlah penting dalam mengawasi anak dalam membatasi main gawai.
Tidak lebih dari 2 jam dalam sehari.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.